Ya, memperingati Hari Ciliwung sekaligus memastikan kesiapsiagaan banjir.
Wali Kota Bogor Bima Arya Sugiarto menyusuri Kali Ciliwung sejauh 70 km.
Mulai dari hulu di Bogor sampai ke hilir di pintu air Manggarai.
Jarak itu ditempuh menggunakan perahu karet selama 16 jam.
Dari ekspedisi ini, Bima Arya yang juga merupakan penyintas COVID-19.
Mencatat sejumlah temuan terkait masih banyaknya sampah di aliran Kali Ciliwung.
Menggunakan perahu karet, Wali Kota Bogor Bima Arya Sugiarto.
Menyusuri Kali Ciliwung sejak Selasa hingga Rabu 11 November sore.
Ekspedisi susur Ciliwung ini ia mulai dari hulu sungai di Kabupaten Bogor.
Hingga pintu air Manggarai sejauh 70 km.
Jarak sejauh itu ditempuh selama 16 jam.
Aktivitas ini dilakukan bersama dengan sejumlah pegiat lingkungan dan komunitas peduli Sungai Ciliwung.
Dalam rangka memperingati Hari Ciliwung yang jatuh pada tanggal 11 November.
Acara ini sekaligus mengecek kesiapsiagaan banjir.
Dalam ekspedisi ini, sampah dan limbah menjadi temuan utama.
Pembuangan sampah, jadi warga yang nyampah di
Sungai kita catat.
Dari Bogor sampai Depok ada 34 titik.
Tapi dari Depok sampai sini itu ada ratusan titik.
Kemudian ada limbah ilegal.
Ada limbah, ada pabrik tahu kebanyakan.
Dari Bogor sampai Depok ada 11.
Tapi dari Depok sampai sini itu juga ada belasan juga gitu.
Tapi kalau kita lihat datanya ternyata.
Sebagian besar sampah, sebagian besar limbah.
Ini lokasinya dari Depok ke sini. Ya.
Kalau dari Bogor sampai Depok, vegetasinya masih hijau gitu.
Kan pertanyaannya gini, kata orang-orang.
Kiriman banjir dari Bogor.
Kiriman banjir dari Bogor.
Kan ini harus clear.
Seberapa besar kiriman banjir dari Bogor?
Seberapa besar penyumbang banjir di Jakarta kan gitu.
Nah, jadi kesimpulannya menurut saya.
Kalau kita nggak serius, kalau kita nggak kerjasama.
Akan begini-begini aja.
Sampah memang menjadi pemandangan tak terpisahkan.
Di sepanjang
di sepanjang tahun
Ciliwung.
Menurut relawan dari komunitas Peduli Ciliwung,
Sungai ini kerap menjadi biang bencana.
Lantaran perilaku warga dan pelaku usaha.
Yang menganggap sungai bak tempat pembuangan sampah.
Ada sampah yang dibuang di sekitar tempat kita berada.
Ada sampah yang kemudian terbawa arus dari hulu.
Ada sampah yang dibuang dari subdas yang kemudian masuk ke sungai.
Tapi ingat, sampah yang paling banyak ditemukan di sungai adalah yang pertama.
Plastik sekali pakai.
Kemudian adalah kain.
Kemudian popok sekali pakai.
Ini adalah semua dari celah daya kita semua.
Dan kita harus rubah.
Penelitian yang dilakukan organisasi Waste for Change.
Bersama sejumlah ilmuwan Indonesia dan Belanda.
di 5 titik Kali Ciliwung pada tahun 2018 lalu mencatat.
Sampah plastik berukuran lebih dari 5 mm saja.
Ada 20.000 barang.
yang mengalir ke Laut Jawa setiap jam.
Untuk itu, Bima Arya mengajak seluruh kepala daerah.
Di wilayah yang dilintasi Kali Ciliwung,
Berkolaborasi mencari solusi agar potensi bencana dapat diperkecil.
Mahardika Utama, Endra Rizaldi, Jakarta.